Papi. Iya, ini papi sayang. Alena. Tunangan. Mana mungkin kami
Mikirin acara 7 bulanan sekaligus acara tunangan kamu, ya kan? Gak usah sok.
Tahu, Dendi. Loh, emang bener kan? Soalnya Tante
Ambar bilang kamu sempat menolak untuk
Pasti gara-gara kamu nggak yakin sama anak yang dikandung oleh Kamila itu. Kamu nggak yakin?
iya kemarin edo datang ke rumah ibu marah marah nyari kamu
Mikirin acara tunangan atau acara 7 bulanan yang gak jelas itu, lebih baik kamu tuh waspada. Kamu pikirin deh, siapa yang akan menjadi calon istri.
Istri saudara kembar kamu sendiri.
Maksud kamu apa, Cindy? Ya aku bingung aja, kok kamu bisa-bisanya
Sih ngebiarin Taufan sama
Kamila berduaan di puncak? Puncak itu kan dingin. Ya jangan-jangan.
Nanti bisa terjadi sesuatu.
Yang nggak diinginkan lagi. Indi, kamu kalau ngomong jangan ngaco. Aku kalau
Ngomong tuh gak pernah ngaco tau.
Aku ngomong selalu berdasarkan kenyataan.
Kamila itu kan hamil di luar nikah.
Jadi pasti dia tuh jago banget lagi.
Mau masuk ke dalam, mau tidur. Soalnya kalau aku di sini terus,
Bisa emosi dengerin kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamilanya ada, Mbak? Ada di ruang makan, Bu. Mari.
Silakan masuk, Bu. Makasih. Kamila. Bu Laras. Ibu kok tahu Kamila ada di sini? Iya, kemarin.
Edo datang ke rumah ibu.
Marah-marah nyari kamu. Kalau enggak,
Ibu juga nggak tahu.
Kalau kamu udah nggak tinggal di rumah Fadil lagi.
Terus ibu tanya sama Fadil. Fadil.
Kasih tahu ibu kamu ada di sini.
Gimana keadaan kamu? Kamu dan
Butini, kenapa lagi dia?
Kamu benar-benar menemukan kebahagiaan.
Kebahagiaan kamu. Alhamdulillah, Bu. Ibu senang banget, Mila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamila. Dokter. Ibu Laras. Ya, dokter. Kamila apa kabar? Baik, dokter. Alhamdulillah.
Hari ini jadwal periksa Kak Taufan ya, dokter?
Iya, Kamila. Dan kamu tahu, hari ini? Hari ini.
Saya akan buka perban yang ada di wajah Taufan.
Jadi,
Kak Taufan udah sembuh, dokter?
Pada hari ini semoga wajah Taufan akan benar-benar sembuh ya.
insya allah alhamdulillah
Kamu sudah siap?
Saya buka perban di wajah kamu sekarang.
Taufan, sudah selesai.
Boleh saya minta cermin?
Kamila, ada cermin?
Ya, sebentar ya, Kak, Kamila ambilin.
Selamat ya. Mila. Selamat ya, Kak Taufan. Alhamdulillah. Makasih ya, Mila. Makasih ya, Dok.
Makasih ya, Bu Laras.
Dokter Effendi, makasih banyak ya.
Sama-sama, Bu Laras.
Ini juga kan berkat Ibu Laras.
Nggak percuma kan?
Ibu Laras mendatangkan ahli bedah plastik dari Amerika.
Khusus untuk Nak Tovan.
Saya mau cuci tangan dulu.
Taufan, sekarang kamu berangsur-angsur sembuh.
Kondisi dia sangat drop.
Taufan, apa hati kamu tidak tersentuh sedikit pun mendengar Alena sampai senekat itu?
Bu Lara, sebenarnya ada apa sih Bu sama Alena?
Kamila, Taufan, Alena overdosis.
Dia minum obat penenang.
Bu, kenapa bisa terjadi seperti itu, Bu?
Sampai sekarang Alena belum sadarkan diri.
Menurut saya, Alena itu depresi.
Karena harus berpisah sama kamu, Taufan.
alhamdulillah kamu sudah selesai
Kamu udah sadar?
Alena, Papi mohon jangan pernah kamu melakukan hal ini lagi ya.
Jangan pernah kamu berbuat senekat ini.
Eyang sangat menyesal sekali dengan kejadian seperti ini.
Dan dia berjanji sama papi.
Eyang tidak akan menghalangi hubungan kamu dengan Taufan.
Yang penting kamu cepat sembuh.
Dan kamu harus janji sama papi.
Kamu harus cepat sembuh ya, sayang.
Ini bukan karena Eyang, Pi.
Ini semua bukan salah Eyang.
Ini semua bukan karena Eyang melarang hubungan Alena sama Tovan.
Karena Tovan sudah mencampakkan Alena.
Gak mungkin, Alena. Itu nggak mungkin.
Karena Taufan tidak akan bisa mencintai wanita lain selain kamu.
Tapi itu kenyataannya, Pi.
Handphone Alena mana?
Alena mau buktiin sama papi.
Ini, Pi, buktinya.

kamilah buat apa
Udah sadar?
Hari ini aku banyak mengalami.
Kejadian baik, Riz.
Tadi aku habis ketemu sama Kamila.
Dan dia kelihatannya sangat bahagia.
Karena kebahagiaan sudah mulai menghampiri Kamila.
Aku juga sangat bahagia.
Gak sia-sia aku menempuh jarak jauh.
Antara Jakarta dan Puncak.
Kamila ada di puncak.
Iya, Riz, Kamila lagi di puncak.
Ngapain dia di sana?
Kamu tenang aja, kamu gak usah khawatir.
Kamila baik-baik aja dia di sana sama Taufan.
Tapi ada pembantu juga dan supir satu.
Boleh aku minta alamatnya Kamila?
Aku ingin mengunjunginya.
Aku ingin bertemu dengan dia, Ras.
Oke, aku akan kasih kamu alamatnya.
Kamu jangan ngebahas soal surat dulu ya sama Kamila.
Iya, aku tidak akan menanyakan soal itu.
Di villa.
Melati Indah, nomor 4B ya.
Makasih, Ras. Tolong titip Alena.
itu memang rail pasang
kita harus baik baik continue
Jaga ya.
Ya. Selamat siang, Alena. Selamat siang, Tante.
Papi ke mana, Tante?
Alena, papi kamu lagi pergi sebentar.
Jadi tante yang jagain kamu.
Gak apa-apa, Tante.
Dari kemarin Alena dirawat,
Apa Taufan pernah datang ngejenguk Alena?
Alena, Tante.
Tahu.
Pasti belum datang.